Sempat kesulitan menembus pertahanan lawan, Timnas Indonesia U19 akhirnya mampu mengalahkan Timnas Kamboja.
Dua gol ciptaan Rafli Mursalim dan juga Egy Maulana Vikri di menit 86 dan 88 membawa Timnas Indonesia U19 menang 2-0 atas Timnas Kamboja U19. Bertanding di Stadion Patriot Candrabhaga Bekasi, Jawa Barat, Egy Maulana Vikri dan kawan-kawan menguasai penuh jalannya.

Timnas Indonesia U19 mulai mendapatkan momentum setelah Indra Syafri memasukkan striker Rafli Mursalim di menit 69.
Hasilnya, aksi individu dari Rafli di menit ke-86 mampu membuat Indonesia unggul.
Tendangan kerasnya tak mampu dibendung kiper Kamboja, Chia Vansak, dan mengubah skor menjadi 1-0 untuk Indonesia.
2 menit berselang, Timnas Indonesia U19 menggandakan keunggulannya lewat aksi dan kecepatan dari Egy Maulana Vikri.
Lepas dari jebakan offside.
Egy dengan tenang menaklukkan kiper Kamboja dan membuat Indonesia unggul 2-0.
Timnas Indonesia U19 sebenarnya berpeluang untuk menambah gol di injury time setelah wasit menunjuk titik putih untuk Indonesia.
Namun sayang, eksekusi penalti yang diambil oleh Saddil Ramdani mampu ditepis kiper Kamboja.
Skor 2-0 untuk kemenangan Timnas Indonesia U19 pun bertahan hingga wasit meniup peluit panjang.
Hasil yang dinilai pelatih Indra Syafri memberikan pengalaman berharga.
Bagi timnas Indonesia U19 jelang tampil di kualifikasi dan putaran final Piala Asia U19.
Secara psikis kita merasa di atas dia.
Nggak tahu kita dikasih kesulitan.
Bagaimana sih anak-anak keluar dari situ.
Ini yang penting uji coba.
Jadi uji coba itu kalau menurut saya jangan mulus-mulus aja gitu.
Setelah melawan Kamboja, Timnas Indonesia U19 akan menjalani pertandingan uji coba pada Minggu 8 Oktober.
Melawan timnas Thailand U19 di Stadion Wibawa Mukti, Kabupaten Bekasi.
Erlangga Wisnuwaji, Bekasi.